Puluhan rumah warga dan sejumlah pabrik mebel di kawasan Pondok Bambu, Jakarta Timur Senin pagi terbakar.
Belum diketahui penyebab pasti kebakaran, namun kebakaran ini adalah yang ketiga kali terjadi di lokasi tersebut selama beberapa tahun terakhir.
Tidak hanya membakar pabrik mebel, api juga terus menjalar ke puluhan rumah warga yang berada di sekitarnya.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar seperti kayu dan tinar membuat api terus berkobar meski hujan deras mengguyur kawasan ini.
Petugas Suku Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Timur yang tiba di lokasi berupaya memadamkan api dengan menerjunkan 30 unit mobil pemadam kebakaran.
Belum diketahui penyebab pasti kebakaran ini dan tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Namun kerugian yang ditimbulkan ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.